Sama aku. Kamu tuh kecil, tau nggak? Apa? Nggak ada hak. Ibu, ibu. Kafe Pelangi itu masih atas nama ayah, Bu. Dan aku ini anak kandungnya ayah. Jadi, kapan pun aku mau, aku bisa ngusir ibu dan Maudi.
Bu. Bu, asal ibu tahu ya, selama ini aku ngehormatin ibu karena ibu itu istri barunya ayah. Tapi kalau rasa hormat aku disalahartiin sama ibu, aku bisa tega ngusir ibu dan Maudy kapan aja aku mau. Kamu nggak mungkin bisa.
Ngurusin Kafe Pelangi. Kamu tuh bodoh, kamu kecil, jangan sombong. Tentu aja aku bisa, Bu. Dan aku akan buktiin ke Ibu. Mulai detik ini, aku yang bertanggung
Cafe Pelangi. Dan ibu serta anak ibu Maudy bisa balik ke rumah ibu. Iya, Kak Tasya, kita percaya nasib Cafe Pelangi jauh lebih baik kalau Kak Tasya itu, kalau Kak Tasya itu yang megang sendiri. Oh ya? Ya kan teman-teman? Tunggu, tunggu, tenang, tenang, tenang. Saya udah nganggap kalian semua ini bagian dari Cafe Pelangi. Pelangi. Iya, betul. Dan saya yakin kalau kita kerja sama-sama, kita pasti bisa memajukan Cafe Pelangi. Iya. Setuju? Setuju. Setuju. Setuju nggak? Setuju. Setuju nggak? Setuju. Salah dong, harusnya Mbak Tasya yang diangkat. Maskot, maskot, maskot. Ngeselin banget anak. Lagi main-main, main-main sama Mami, biarin, Mami, mau biarin. Jangan, Mami, Mami, Mami, kesel banget sama dia, kesel banget. Mami. Sok tahu tuh anak, tahu nggak? Mami nggak sudi ya. Mami nggak sudi hidup dengan belas kasihan dari anak yang nggak tahu diri itu. Mami nggak mau, Mami nggak mau hidup dengan belas kasihan dia. Mami, Mami sabar, Mi. Mami jangan kayak gini, nakut-nakutin aku aja deh, Mi. Aku yakin, Mi, Mami masih ada kesempatan, Mi. Udah, Mi, tenang, Mi, tenang. Jelas, pasti masih ada kesempatan.
Mami gitu loh.
Mami akan kasih lihat sama dia.
Mami itu kuat.
Mami tuh mampu.
Emangnya dia sanggup ngadepin semuanya apa?
Mami akan cari ayahnya Tasya sampai ke mana pun.
Dan sampai kapan pun maminya akan cari.
Mami bersumpah Mami akan bikin yang namanya Tasya itu.
Cium kaki Mami.
Minta dikembaliin ayah tercintanya.